Dari tadi siang udah saya booking restorannya.
Rena, kita siap-siap ya.
Randy, Uya dapat mandat dari Pak Bos. Siapa pun yang datang.
Datang tanpa terkecuali harus dicek dan digeledah semua bawaannya.
Kalau begitu silakan masuk.
Maaf Pak Riza, ini tolong digeledah.
Geledah. Maaf Pak Randy, saya periksa dulu.
Ini kenapa Pak Randy digeledah ya?
Iya, Bu Andin, ini rotinya juga lagi diperiksa.
Saya rasa nggak perlu deh.
Tolong berhenti ya.
Pak Randy orang kepercayaannya Mas Al.
Jadi nggak perlu harus digeledah seperti ini.
Maafin ya Pak Randy ya.
Mereka hanya menjalankan tugas dari Pak Al.
Oh ya, tadi saya mampir ke toko bakery, Bu.
Saya belikan roti untuk Rena.
Sini, biar saya yang terima.
Yaudah, masuk Pak Randy.
Sini Pak Randy. Duduk, Ren.
Pak Randy bawa.
Roti kesukaan kamu.
Makasih, Om Randy.
Masih hangat loh.
Oh, coklat kesukaan Rena.
Mama juga mau.
Randy memang tahu roti kesukaan keluarga Alfahri ya.
Mau Pak Randy? Nih. Makasih, Bu.
Enak banget ini.
terima kasih ya
Kenapa, Mas?
Roti dari mana?
Untuk Bapak dan keluarga.
Udah ada yang makan belum?
Ya belum lah.
Ini baru mau kita makan.
Gak berasa apa-apa.
Aman.
Yang ini aman.
Juga.
Rena. Sini. Yang ini.
bisa silahkan dimakan
ini lah enak
udah kamu cobain semuanya
Enak, aman.
Bisa silahkan dimakan.
Cobain deh punya Pak Randy.
Supaya semuanya aman.
Jadi paham ya? Iya.
Setelah banyak kejadian.
harus berhati hat looks
Mau? Asik. Jalan-jalan. Makan di restoran.
Dari tadi siang udah saya booking restorannya.
Yaudah kalau gitu.
Rena, kita siap-siap ya.
Randy, sekali lagi terima kasih ya.
Maaf, kami siap-siap dulu.
Saya juga.
Kamu ada perlu apa ke rumah saya?
Nggak ada apa-apa sih, Pak.
Saya nggak dapat tugas dari Bapak.
Bahkan untuk antar berkas saja.
Bapak suruh Gary, Pak.
Dan tadi pas Bapak pulang kantor.
Saya takut ada apa-apa, Pak.
Emangnya ada aturannya?
Kalau saya nggak boleh nyuruh Gary untuk bekerja.
Untuk mengantarkan surat.
Nggak ada sih, Pak.
Dan harus saya laporan ke kamu.
Gak ada juga, Pak.
Ya udah, kalau memang semuanya baik-baik aja.
Maaf mengganggu waktunya, Pak.
Oh ya, kalau ada apa-apa.
Hubungin saya aja, Pak.
Saya siap kok.
Saya permisi, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Sampai kapan saya mencurigai Randy terus?
Tapi ini demi keamanan bersama.
Saya harus terus waspada.
Majikanku makan roti kok.
Berserakan kayak gini di meja.
Biasanya paling anti makan kebuang-buang.
Neneng kok sendirian?
Tadi Elsa lagi dijenguk sama suaminya, sama keluarganya. Jessica juga lagi sama papanya.